Akibat melanggar arus dan tidak melengkapi diri dengan surat-surat seperti surat izin mengemudi.
Seorang WNA asal Australia ini pun terpaksa ditilang oleh aparat kepolisian Satuan Lalu Lintas Polda Bali.
Di kawasan Jalan Legian Kuta Kamis sore.
WNA ini pun harus membayar sejumlah denda sebelum akhirnya bisa membawa kembali motor yang disewanya.
Razia dan tilang di tempat khususnya di kawasan padat wisata di Bali.
Seminggu terakhir gencar dilakukan aparat Satuan Lalu Lintas di jajaran Polda Bali.
Menyusul maraknya aksi turis asing yang ugal-ugalan saat berlalu lintas di jalanan dan meresahkan warga lokal.
Sebagian turis asing yang ditindak di lapangan rata-rata akibat tidak memakai helm.
Hingga tidak melengkapi diri dengan SIM atau surat mengemudi.
Pihak Ditlantas Polda Bali menyatakan.
Tidak hanya warga lokal, warga asing pun wajib melengkapi surat-surat seperti STNK dan SIM saat berkendara.
Khusus bagi WNA, mereka bisa memilih menggunakan SIM internasional maupun lokal.
Asal sesuai dengan persyaratan yang ditetapkan.
Untuk warga negara asing yang berkendara atau memakai kendaraan di Bali.
Tentu saja wajib menggunakan SIM.
Untuk SIM boleh juga internasional, tapi juga boleh juga SIM lokal.
Untuk SIM internasional itu ada laman khusus yang itu penerbitannya itu.
Harus dilaksanakan di Korlantas Polri.
Kemudian untuk SIM lokal penerbitannya itu tidak jauh beda dengan SIM warga negara Indonesia.
Jadi perbedaannya ada di password dan kitas atau kitabnya. Jadi.
Untuk tes-tes yang lain itu masih sama dengan warga negara Indonesia.
Sejumlah turis yang berlibur di Bali pun mengaku cukup paham dengan aturan yang ditetapkan.
Aparat kepolisian saat berkendara di jalanan.
Sementara bagi turis asing yang belum memiliki SIM.
Mempunyai cara tersendiri agar tetap aman beraktivitas dan berkendara di Bali.
Because I don't have license for this moment, my strategy is not to harm myself and not to harm anyone else.
So Russia is very big country.
banyak orang yang menghabiskan waktu yang baik di mobil
Motorbike is not very popular in Russia.
But still, it's kind of a big part of Russian culture.
Untuk menunjang aktivitas selama di Bali, sebagian turis asing memilih sepeda motor ketimbang mobil.
Moda transportasi satu ini dinilai lebih efektif.
Sayangnya semakin marak pula wisatawan asing yang berulah dengan berkendara sepeda motor.
Hingga meresahkan warga lokal.
Tim Liputan CNN Indonesia, Badung, Bali.